Langsung pengen joget lagi gak sih ya?
Boyband BTS berhasil menorehkan prestasi dalam merajai puncak tangga lagu Billboard.
Sampai keselimpet jadinya.
Namun sebelumnya ada sejumlah musisi Asia juga yang berhasil merajai puncak lagu di Billboard.
Siapa saja mereka, kita akan lihat bersama.
Kita akan ke tahun 19.
Coba Anda tahu nggak sih siapa dia? Ada.
Musisi asal Jepang yang pada tahun 1963 menjadi musisi Asia pertama.
Yang berhasil merajai Billboard Hot 100 dengan lagunya Sukiyaki.
Jadi pengen makan sukiyaki.
Oke, lagu dengan bahasa Jepang ini berada di puncak Billboard selama, bayangkan, 3 minggu.
Di puncak lagu.
Billboard konsisten selama 3 minggu pada Juni tahun 19.
Dan lagu Sukiyaki ini juga ada di daftar Billboard Hot 100 selama bahkan 14 pekan.
Prestasi luar biasa.
Selain Kyu Sakamoto, saya ajak Anda kita akan mengenal.
Pasti kenal sih ya.
Ini dia di 2010 ada grup musik asal Amerika.
Asal Amerika, keturunan Asia.
Far East Movement yang berhasil memuncaki Billboard Hot 100 dengan lagu hitsnya Like a G6.
Lagu ini dipopulerkan oleh musisi berbasis di Los Angeles.
Yang berada di puncak Billboard Hot 100 selama 3 minggu.
Selama 3 minggu, bayangkan.
Pada bulan Oktober sampai dengan November dua ribu dua puluh.
Siapa yang nggak tahu?
2 tahun kemudian.
Pasti nggak asing lagi ya dengan sosok ini.
Dengan Gangnam Style.
Yang menjadi trending di YouTube.
Kemudian lagu ini juga dipopulerkan oleh Psy.
Sempat berada di peringkat kedua.
Selama 7 pekan.
Selama 7 pekan.
Jadi periode Oktober sampai dengan November di tahun 2020.
Dan lagu ini juga dikenal dengan gerakan tarian kuda.
Saya nggak bisa sih soalnya ya.
Dan bahkan waktu itu juga nggak bisa menggeser.
Waktu itu One More Night dari puncak Billboard kala itu.
Dan sekarang kita lihat ada.
Tahun kemudian yang berhasil.
Menorehkan prestasi sebagai.
Musisi Korea atau artis K-pop pertama.
Yang ada di puncak Billboard Hot 100.
Sukses buat BTS.
Prestasinya banyak sekali.
Dan Dynamite ini merupakan lagu pertama BTS ya.
Yang dinyanyikan sepenuhnya dalam
Karena sebelumnya boyband yang beranggotakan 7 orang ini.
Mampu mencapai peringkat 10 besar Billboard Hot 100.
Dengan sejumlah lagu hitsnya.
Pasti tahu dong, di antaranya ada On.
Yang mencapai peringkat keempat pada bulan Maret kemarin.
Kemudian ada Boy With Luv.
Juga di peringkat ke-8.
Dan di April tahun lalu 2019.
Yang ada di peringkat 10.
tepatnya pada juni dua ribu delapan belas